Banjir akibat pasang besar air laut atau rob melanda sejumlah wilayah pesisir.
Akibatnya, pengusaha merugi hingga ratusan juta rupiah.
Seperti yang dialami pengusaha di Pelabuhan Sunda Kelapa, Jakarta Utara dan di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Seperti inilah banjir akibat rob atau pasang besar air laut yang menggenangi Pelabuhan Sunda Kelapa, Pademangan, Jakarta Utara pada Senin.
Lagi dan lagi, aktivitas bongkar muat di Pelabuhan Sunda Kelapa terhenti lantaran kawasan Pelabuhan Sunda Kelapa tergenang air akibat pasang laut dengan ketinggian 40 hingga 60 cm.
Para pengusaha tak berani melakukan bongkar muat lantaran takut barang-barang mereka rusak terkena air laut.
Akibat kejadian ini, para pengusaha pun menjerit lantaran merugi hingga ratusan juta rupiah.
Diketahui banjir di kawasan Pelabuhan Sunda Kelapa ini sudah terjadi.
Selama 3 hari.
Sementara, akibat terjangan pasang besar air laut atau rob, ratusan hektar tambak ikan bandeng diterjang banjir.
Akibatnya, ikan bandeng yang sudah memasuki masa panen ini kabur bersama air banjir.
Para petani tambak pun menderita kerugian hingga puluhan juta setiap hektarnya.
Kerugian cukup besar, Pak, hampir puluhan juta, Pak.
Karena memang mereka tambak ini buat cadangan tahun baru.
Dihajar rob besar habis.
Selain mengakibatkan tambak ikan bandeng tergenang,
Akibat banjirop dan cuaca ekstrim yang menimpa wilayah pantai utara Bekasi.
Nelayan di Kecamatan Tarumajaya, Kecamatan Babelan, dan Kecamatan Muara Gembong.
Menghentikan sementara aktivitas pelayaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.